Sorotan lainnya, Saudara, akibat ledakan gudang amunisi TNI Angkatan Darat pada Sabtu malam kemarin,
Warga di sekitar lokasi mengungsi ke sejumlah tempat.
Sementara itu petugas menyisir rumah warga untuk mengevakuasi serpihan material ledakan yang berada di perumahan.
Akibat dampak ledakan, warga di kompleks perumahan Visalia Bogor mengungsi ke beberapa tempat.
Perumahan sengaja dikosongkan untuk selanjutnya dilakukan penyisiran oleh petugas.
Untuk meminimalisasi serpihan sisa ledakan agar tidak membahayakan warga.
Para teritorial sudah mendata, mengecek, berkeliling ke pemukiman untuk mengambil sisa-sisa serpihan tersebut.
Dan kita juga menghimbau ke masyarakat di sekitar apabila menemukan.
Jenderal, untuk korban apakah sudah ada? Tidak.
Karena memang jauh dari pemukiman masyarakat.
Sementara itu, Kepala Staf Angkatan Darat Jenderal Maruli Simanjuntak.
Menegaskan tidak ada human error dalam peristiwa ledakan gudang amunisi TNI AD Sabtu malam kemarin.
Ini disampaikan Kasad setelah meninjau gudang amunisi yang terbakar.
Selanjutnya, Kasat mengatakan akan membentuk tim investigasi.
Untuk mengetahui penyebab utama terjadinya kebakaran,
Dan agar kejadian serupa tidak terulang kembali.
Itu karena yang tadi saya bilang berbagai macam munisi.
Dia penyalanya kan beda-beda.
Ada yang panas, mungkin ada yang listrik, ada yang tergesek, ada yang bercampur.
Tim investigasinya nanti dari siapa saja, Pak?
Tim investigasinya nanti dari siapa aja? Ya, dari.
Ir, POM, PAL, banyak nanti.